Celakanya, sebuah mobil terjebak di tengah sungai di tengah derasnya arus. Dari video amatir tampak kondisi sopir dan kernet nyaris tenggelam. Sambil menunggu pertolongan, kedua korban memanjat ke atap kendaraan agar tidak tenggelam. Beruntung sopir dan kernet berhasil selamat hingga ke tepi.
Usai dievakuasi oleh petugas dan warga.
Menggunakan tali dan pelampung.
Diketahui kedua sopir dan kernet ini.
Merupakan penambang pasir di sungai setempat.
Aktivitas penambangan dilakukan saat sungai sedang dangkal.
Namun mendadak air sungai bertambah tinggi.
Disusul arus deras banjir bandang.
Sebuah musola roboh diterjang ombak besar.
Di Dusun Pasir Panjang, Desa Wates,
Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur pada Kamis siang.
Terjangan ombak juga mengempaskan pembatas laut.
Dan puluhan rumah di Dusun Pasir Panjang dan Dusun Nangger.
Sejumlah perahu nelayan ikut tenggelam digulung ombak.
Setahun itu terjadi itu dua kali.
Di antaranya air itu pasangnya itu malam dan siang.
Kalau siang ya gini-gini nih guys.
Bulan-bulan ini Mei gitu.
Air malam itu namanya air maling gitu katanya.
Warga yang berada di dekat pantai diminta waspada.
Angin yang kencang menyebabkan ombak besar akan terus muncul.
Tembok bangunan dapur asrama santri.
Pondok Pesantren Az-Zahu Ar-Rahman.
Di Kecamatan Legok, Kabupaten Tangerang, Banten ambruk pada Rabu.
Camat Legok mengatakan,
Selain karena diguyur hujan deras selama beberapa hari terakhir,
Kontur tanah yang labil membuat tembok ambruk.
Tidak ada korban jiwa karena santri sudah terlebih dahulu menyelamatkan diri.
Khawatir longsor susulan terjadi.
Kegiatan mengaji para santri dipindahkan ke rumah pengurus pondok pesantren.
Pembuatan tanggul pun segera dilakukan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.